Apel gelar pasukan operasi kepolisian terpusat Lilin 2017 atau Operasi Lilin dilakukan pada Kamis pagi.
Apel dipimpin langsung oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian bersama dengan Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto.
Apel dilakukan untuk memastikan kesiapan personel gabungan dalam upaya pengamanan perayaan Natal dan Tahun Baru.
Dalam apel ini, Kapolri mengimbau personel tentang sejumlah potensi gangguan yang mungkin terjadi selama agenda akhir tahun ini berlangsung.
Ancaman terorisme kembali menjadi sorotan.
Selain itu, kemacetan panjang arus mudik dan juga arus balik diperkirakan akan terjadi mulai Jumat besok.
Selain mengamankan dari potensi tindak kriminal, personel gabungan turut melakukan siaga potensi bencana yang mungkin terjadi selama musim hujan.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di Menteng, Jakarta Pusat saat ini.
Taza, tadi Anda melihat langsung bagaimana.
Apel siaga dari Kepolisian Republik Indonesia menjelang Natal dan juga Tahun Baru.
Apa saja Taza fokus-fokus utama dari pihak kepolisian menjelang Natal dan juga Tahun Baru yang akan diamankan nantinya?
Reinhard, kalau tadi saya mendengar adanya pidato ataupun instruksi yang diberikan baik oleh Kapolri ataupun dari Panglima TNI.
Memang mereka memfokuskan agar para personil yang turut terlibat dalam pengamanan sepanjang libur Natal dan Tahun Baru ini untuk tetap mengedepankan profesionalisme.
Dan juga tetap waspada.
Terkait dengan adanya antisipasi ataupun potensi-potensi gangguan yang mungkin saja akan terjadi dan juga mengganggu jalannya perayaan Natal dan juga Tahun Baru kali ini.
Dan memang gangguan utama yang saat ini menjadi ancaman utama ataupun fokus utama pengamanan dari pihak kepolisian dan juga personel gabungannya adalah ancaman terorisme.
Dan hingga saat ini dari pihak kepolisian sendiri mengatakan telah melakukan penahanan terhadap 20 orang yang diduga teroris ataupun orang-orang yang diduga akan melakukan.
serangan pada saat Natal ataupun Tahun Baru.
Dan ini dilihat dari pengalaman-pengalaman ataupun track record teroris-teroris ini sebelumnya begitu mereka telah melakukan adanya strategi-strategi untuk melakukan penyerangan di Natal dan juga Tahun Baru yang kemudian menyebabkan mereka kemudian ditahan.
Dan memang hingga saat ini pihak kepolisian sendiri masih terus melakukan pencarian terhadap adanya terduga teroris lainnya yang mungkin saja masih bersembunyi dan juga melakukan planning ataupun perencanaan terkait dengan penyerangan pada Natal dan Tahun Baru.

Selain ancaman terorisme, dari pihak kepolisian sendiri juga mengatakan bahwa ancaman bencana terkait dengan adanya musim hujan kali ini memang menjadi salah satu fokus utama juga terkait dengan pengamanan yang akan dilakukan, karena di sejumlah titik memang berpotensi terjadinya banjir dan juga.
Longsor, sehingga memang dari pihak kepolisian, dari TNI juga, dan serta dari Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat, Kemen PUPR, memang mengantisipasi di sejumlah titik untuk adanya longsor-longsor yang mungkin saja akan terjadi begitu.
Dan juga di sejumlah selat seperti Selat Sunda dan juga Selat Bali, di mana memang akan adanya arus mudik begitu dari Jawa menuju ke Bali dan juga sebaliknya, serta dari Jawa menuju ke Pulau Sumatera dan juga sebaliknya. Memang ini juga menjadi antisipasi utama dari pihak kepolisian.

Dan juga Polsek untuk memastikan keamanan di kawasan-kawasan yang akan dilalui ataupun jalur mudik bagi para pemudik dari arah Jawa menuju ke Sumatera dan juga sebaliknya, karena memang selalu kita dengar adanya ancaman-ancaman begal yang mungkin saja akan dihadapi oleh para pemudik yang melalui sejumlah kawasan di jalur Sumatera begitu. Jadi memang ini menjadi salah satu fokus utama juga dari pihak kepolisian pada tahun ini.

Sementara itu guna mengamankan serta melancarkan libur panjang Natal 2017 dan juga Tahun Baru 2018.
Sebanyak 2.200 personil gabungan dari TNI Polri serta instansi lain dikerahkan di wilayah Kabupaten Bandung.
Personil gabungan ini akan mulai melaksanakan operasi Lilin Lodaya pada tanggal 22 Desember.
Dan titik pengamanan akan berfokus pada rumah ibadah, jalur mudik, serta jalur wisata.
Apel yang digelar di halaman Mapolres Bandung ini dilakukan untuk mengecek kesiapan para personil.
Dan juga alat pembantu pengamanan seperti kendaraan, rambu-rambu, dan juga alat bantu lainnya.
Untuk jalur mudik yang menjadi prioritas di wilayah Kabupaten Bandung terdapat di wilayah jalur selatan Cileunyi.
Nagrek hingga perbatasan Garut.
Sedangkan untuk jalur wisata berada di Bandung Selatan seperti Soreang, Pangalengan, dan Ciwidey.
Total seluruh personil Polri 1.254, ditambah dengan stakeholder yang lain itu 2.200. Mulai kapan, Bang? Mulai?
Hari ini sudah kita ini sudah serpas sampai dengan.
Tanggal 2. Tanggal 2. Ada lokasi yang diprioritaskan oleh Polres Bandung?
Semua tempat kita jaga, terutama masalah tempat ibadah ya, tempat ibadah Natal, kemudian tempat wisata.
Kemudian jalur mudik, jalur arus balik Nagreg, dan kemudian tempat wisata baik seperti.
Jadi.
Kawah Putih dan lain-lain, itu kita prioritaskan semua.